Seorang bule asal California, Amerika Serikat ditangkap setelah melanggar aturan lalu lintas karena berkendara menggunakan angkot keliling Bali.
Jared Brandon Mell akhirnya ditilang tim patroli Satlantas Polresta Denpasar usai video ia mengendarai angkot melintas jalanan Bali viral di media sosial.
Ia ditilang karena SIM yang digunakan tidak sesuai dengan kendaraan angkutan umum yang ia gunakan.
Diketahui juga bahwa surat tanda nomor kendaraan angkot masa berlakunya telah berakhir.
Selain menilang, polisi juga menyita angkot yang digunakan oleh Jared.
Dan belakangan ini banyak beredar video yang memperlihatkan bule-bule di Bali menggunakan angkutan umum untuk berwisata dan berkeliling pantai untuk membawa papan surfing.
Nah, kemudian pada tanggal hari saya sampaikan tadi, Pak Kasalantas bersama Kanit patroli itu melakukan patroli dan di bawah underpass.
Bandara Ngurah Rai atau di Jalan Sased Road, itu yang bersangkutan kita dapati dan kemudian betul bahwa ada kendaraan yang dikendarai oleh kendaraan umum yang dikendarai oleh WNA.
Kemudian setelah itu kita berhentikan dan yang bersangkutan kita lakukan pemeriksaan dan yang bersangkutan memang memiliki surat izin mengemudi.
Namun karena kendaraan ini adalah kendaraan umum, maka surat izin mengemudi seharusnya tidak digunakan untuk kendaraan umum.